Saudara, Wali Kota Medan sekaligus menantu Presiden Joko Widodo,
Bobby Nasution masih enggan membocorkan siapa yang akan jadi pasangannya di Pilgub Sumatera Utara.
Bobby menyebut tak ingin buru-buru menentukan siapa yang akan mendampinginya di Pilgub Sumatera Utara mendatang.
Bobby telah mendaftar sebagai bakal calon gubernur Sumatera Utara dari Partai Gerindra.
Selain itu, Bobby juga mengaku telah mendapat surat tugas dari Partai Golkar untuk maju di Pilgub Sumatera Utara.